Ke informasi selanjutnya, terminal bus ala bandara.
Ini adalah julukan baru bagi terminal bus Purabaya, Surabaya.
Perselasa 11 April kemarin, terminal bus terbesar se-Indonesia Timur ini.
Mulai menguji cobakan wajah baru terminal yang berkonsep ala bandar udara ini.
Konsep ini sebagai jawaban dari pengaduan-pengaduan masyarakat.
Yang mengeluhkan banyaknya serbuan calo saat masuk ke terminal.
Ya, coba tebak saya lagi di mana?
Sebelumnya saya foto di tempat ini, lalu saya posting di media sosial.
Banyak sekali teman-teman saya yang berkomentar.
Sedang di bandara mana dan mau terbang ke mana.
Padahal saya ini mau naik bus.
Ya, selamat datang di Terminal Purabaya, Surabaya.
Terminal berwajah bandara.
Inilah konsep baru dari Terminal Bus Purabaya, Surabaya.
Tidak hanya mengubah konsep bangunan.
Dan interiornya menyerupai bandara.
Namun juga sistem masuk penumpangnya.
Ketika masuk tanpa peron.
Penumpang langsung diarahkan ke lantai 2.
Yang berfungsi sebagai ruang tunggu.
Yang langsung terintegrasi ke jalur bus.
Praktis, kerumunan calo terpangkas dengan sistem ini.
Dan ya memang tujuannya untuk mengurangi kontak fisik antara calo dan para penumpang.
Karena kami dari Pemkot sendiri kan banyak keluhan ya.

Keluhan dari
Melalui medsos maupun media-media yang lain.
Di mana sering komplain dari masyarakat.
Di Terminal Purabaya ini banyak yang ditarik-tarik.
Terus mungkin mau naik ke Jogja.
Nggak tahu ya diarahkan ke jurusan yang lain.
Nah, itu yang menjadi dasar dari mereka untuk segera.
Dari pimpinan untuk segera melaksanakan lantai 2 ini untuk segera difungsikan.
jalur kusum juga diperlukan
Dan kursi roda juga disediakan untuk penumpang difabel.
Tak hanya itu, ruang laktasi dan sudut baca juga disediakan.
Karena baru pertama kali ke sini ya, jadi kayaknya sih bagus, bersih.
Terus pas masuk itu juga tertata, dilihat ruang tunggunya juga enak.
Terus buat foto juga bagus sih.
Selfie ya? Ya. Terus ketemu calo gitu-gitu nggak?
Kalau calo sih tadi pas sepanjang masuk ya.
Dari pintu masuk belum ketemu sih, atau emang nggak ada.
Saya juga nggak tahu karena baru pertama ini.
Dengan rata-rata penumpang harian mencapai 30.000 penumpang.
Dan 100.000 penumpang di puncak liburan.
Ke depan, fasilitas terminal berkonsep bandara ini akan dilengkapi dengan pendingin ruangan.
Dan memperbanyak rambu-rambu petunjuk agar lebih mempermudah penumpang.
Wida Subianto, Surabaya.